Gue ngelakuin itu semua bukan buat diri gue sendiri.
Demi orang lain dan juga sekolahan ini.
Dan buat lo inget.
Sekali pengecut tetap akan jadi pengecut.
Lo jangan sembarang nuduh gue ya.
Lu cuma pengecut tau gak? Pukul gua.
Kamu ikut saya sebentar.
Stres juga bapak kalau begini. Kau.
Kau tenanglah.
Saya boleh ikutan nggak?
Ya udah, kau duduk sekalian biar ku jelaskan secara konkret.
Tenang aja, apa sih masalahnya?
Sebelumnya kan saya udah bilang sama Pak Togar.
Pak Togar juga udah berjanji sama saya.
Tapi kenapa tadi itu masih kejadian seperti itu, Pak?
Ago ya Mang Ripki.
Ini jujur ku bilang sama kau ya.
Bapak tidak tahu apa-apa.
Tiba-tiba mereka putar tentang dance kau itu.
Awalnya pak kepala sekolah nyuruh aku.
Karena apa? Ini terus terang ku bilang sama kau.
Guru-guru satu pun tidak ada yang tahu tentang ini.
Jadi Pak Togar juga baru tahu hal tadi itu?
Kau nggak percaya kali sih sama aku.
Aku ini omonganku bisa dipegang loh.
Aku ini orangnya jujur.
Lihat aja muka aku nih, jujur banget kan.
Jadi gini, pada saat Pak Jaya mau nyalakan proyektornya.
Itu kan bisnya.
Dari kepala sekolah.
Makanya kau ada dance di situ sama si Michelle.
Aku aja kaget macam mana.
Jadi bukan aku.
Percayalah kau sama bapak, Ripki.
Gue yakin pelakunya pasti Aldino.
Baik kalau begitu.
Saya permisi, Pak.
Mau ke mana, Rifki?
Emang jadi kacau macam ini nih, aduh.
Sebentar ya, Pak Basuki.
Selamat datang Pak Rudi.
Terima kasih, Pak Basuki.
Seneng lo? Udah berhasil nampilin video gue ngedance sama Michelle.
Masih kurang jelas?
Gue tahu liciknya lo kayak gimana.
Gue juga yakin.
Lo kan yang udah berusaha untuk ngegagalin.
Gue sama Michelle datang ke kompetisi dance.

Lo punya bukti kalau gue yang ngelakuin itu semua?
Gue lagi di sekolah.
Lu pakai orang suruhan kan?
Karena gue tahu lu terlalu pengecut.
Untuk ngelakuin itu semua pakai tangan lo sendiri.
Lo ngatain gue pengecut?
Lo punya kaca nggak? Ya?
Justru lo tuh yang munafik.
Udah pernah bersumpah.
Gangga pernah ikutin acara dance itu.
Lo malah ikutan kompetisi itu.
Udah menang lomba itu.
Belum.
Gak tahu seberapa besar usaha gue untuk ngadepin kompetisi dance itu.
Lo lebih baik diam.
Gue ngelakuin itu semua bukan buat diri gue sendiri.
Demi orang lain dan juga sekolahan ini.
Dan buat lo inget.
Sekali pengecut tetap akan jadi pengecut.
Lo jangan sembarang nuduh.
Udah.
Pukul gua.
Mau gua.
Gue gak mau lo berantem lagi sama.
Kita jebur kelar.

Malu berantem lagi.
Kita aja baru kelar, Rifki.
Ya, ah, Pepe Gaceh.
Kita bicarakan di ruang saya.
Ada apa ini?
Di lapangan ada yang mau berkelahi, Pak.
Siapa yang mau berkelahi?
Kita cek ke sana.
Kita selesaikan masalah.
Udah denger gue.
Seharusnya Bapak jangan menampar Rifki.
Anak ini udah betul-betul keterlaluan, Pak.
Dia berani nyakitin anak saya lagi.
Nggak ada orang tua yang bisa terima kalau anaknya disakiti orang lain.
Dalam menghadapi segala sesuatu.
Harus dengan kepala dingin.
Jangan dengan emosi.
Apalagi dengan kekerasan.
Anak didik Bapak yang udah pakai cara kekerasan, Pak.
Ini buktinya kalau sekolah ini udah gagal mendidik anak muridnya.
Saya punya alasan sendiri kenapa saya bisa kayak gitu sama anaknya Bapak.
Kamu jangan ikut bicara.
Kamu sudah salah.
Ada apa lagi sih?
Ada apa lagi sih, Pak?
Si Rifki sudah bikin kesalahan.
Dia sudah dorong Aldino.
Maka Pak Togar harus ngasih hukuman sama si Rifki.
Iya, masalahnya itu apa?
Ngambil hatinya Michelle supaya.
Michelle tetap menganggap gue baik. Pak, Rifki nggak perlu dihukum.
Pak. Ini cuma salah paham aja kok. Papa lihat sendiri.
Pa, aku gak apa-apa kok.
Masalahnya nggak usah dibesar-besarin ya.
Anggap aja cuma salah paham aja ya.
Pa, mendingan Papa fokus aja sama tujuan Papa.
Untuk memberikan sumbangan ke sekolah ini.
Biarkan aku yang menyelesaikan masalah sama Rifki secara baik-baik.
Kamu lihat kan?
Anak saya punya jiwa besar, dia maafin kamu.
Pak, yaudah kita pergi dari sini ya. Ayo, Pak.
Aduh, ya emang kenapa sih masalah sepele dibesar-besarkan?
Eh, bubar, bubar, bubar semua.
Ini gua bubarin.
Kalian juga bubar, bubar, bubar semua.
Ada-ada aja kalian ini. Bukannya belajar malah ribut.